Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi PDI Perjuangan.
Membantah pernyataan politisi Demokrat Andi Arief yang menuding
Megawati Soekarno Putri menjegal langkah Agus Harimurti menjadi menteri di Kabinet Jokowi.
Sementara Demokrat menegaskan tidak kecewa meski AHY tidak menjadi menteri.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani membantah tuduhan bahwa Megawati sengaja menjegal langkah AHY.
Puan menjelaskan penunjukan menteri merupakan hak prerogatif presiden.
Puan juga menegaskan selama ini hubungan keluarga Megawati dengan SBY berjalan baik.
Sehingga tuduhan tersebut tidak berdasar.
Sementara Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Syarif Hasan menegaskan.
Sejak awal Demokrat tidak pernah meminta jatah menteri.
Demokrat tidak kecewa dan menghormati keputusan Presiden soal pilihan menteri.
Ini kan hak prerogatif presiden.
Kemudian prosesnya sudah panjang dengan pertimbangan yang matang.
Jadi kalau kemudian menyampaikan atau mengatakan hal-hal seperti itu.
Ya, lihat dulu lah proses perjalanan dari kemarin pemilu sampai sekarang.
Saya rasa jangan sampai kemudian ini menimbulkan hal-hal yang kemudian.
Menimbulkan riak-riak yang kemudian membuat ada yang.
Disalahkan atau menyalahkan.
Memang sejak awal Partai Demokrat itu tidak pernah mengajukan diri.
Dan tidak pernah mengajukan nama kepada presiden.
Jadi apa yang terjadi sekarang itu selama ini itu adalah.
Merupakan hubungan komunikasi yang intens aja.
Sebagai seorang negarawan.
Sebagai seorang ketua umum partai.
Dan sebagai mantan presiden.
Pak, tapi ada kekecewaan nggak sih Pak dari Demokrat tidak
Masuk ke dalam kabinet Pak Jokowi?
Saya pikir kami itu sudah sepenuhnya menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden Jokowi.
Jadi apa pun keputusannya itu ya kita harus hormati gitu.
Kita harus hargai.
Nah, mari kita beri kesempatan kepada kabinet ini.
Untuk bekerja secara maksimal.
Bertahun-tahun hubungan politik SBY dan Megawati turun naik.
Yang terbaru, politisi Demokrat Andi Arief menuding.
Ada campur tangan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dalam menjegal langkah Agus Harimurti Yudhoyono menjadi menteri.
Sehingga Wakil Ketua Umum Demokrat AHY gagal masuk ke kabinet Jokowi Maruf.
Bagaimana sebetulnya hubungan politik antara Demokrat dan PDI Perjuangan? Benarkah
Ada manuver Megawati dalam menjegal karir politik AHY.
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir di studio bersama saya.
Ada Mas Roy Suryo, politisi dari Partai Demokrat.
kemudian ada bang andresa
Bang Andre.
Parera, politisi PDI Perjuangan.
Dan tentu saja kembali Mas Adi Prayitno, pengamat politik dari UIN Jakarta.
Ikut akan membahas lagi ya Mas ya.
Kira-kira goncang-gonjing politik akhir-akhir ini.
Nah, sebelumnya saya akan mengajak Anda untuk membaca tweet dari politisi Demokrat Andi Arief.
Berikut ini di layar.
Ini menarik sekali bahwa Bang Andi Arief ini kemudian Twitternya memantik reaksi yang cukup menarik sebetulnya.
Nih, oh Bang Ferdinand dulu.
Oh, Bang Andi Arief, oke.
Awalnya saya menduga bahwa dendam Ibu Megawati itu hanya pada Pak Susilo Bambang Yudhoyono.
Ternyata turun juga ke anaknya Agus Yudhoyono.
Tadinya saya juga melihat Pak Jokowi mampu meredakan ketegangan dan dendam ini.
Rupanya belum mampu.
Mas Roy, itu suara pribadi atau mewakili hati seluruh partai?
Kalau Demokrat. Mbak Nana lihat di tweetnya kan jelas.
Awalnya saya menduga.
Jadi kan sayanya yang bersangkutan dong.
Gitu. Dan
boleh lah orang orang yang berpengalaman itu bisa menangani saya
Orang menduga itu kan boleh-boleh saja.
Ya kan nggak dilarang menduga di republik ini.
Ya sah kan?
Tapi artinya itu pernyataan pribadi ya?
Bukan pernyataan yang sebetulnya dirasakan juga oleh kader-kader Demokrat yang lainnya.
Ya tanya Mas Andi Arief dong.
Kalau menurut Mas Roy merasakan hal yang sama nggak?
Bahwa ada indikasi seperti itu bahwa memang.
Kata Pak Syarif kan enggak.
Biasa-biasa saja kita.
Jadi di Demokrat itu memang kita sangat demokratis.
Setiap orang boleh mengemukakan pendapatnya.
Dan setiap orang juga boleh.
oke tapi kok bisa seorang politisi demokrat itu bisa mengumpulkan pendapatnya dan setiap orang juga boleh komen apa saja
Orang politisi Demokrat Bang Andi Arief ini kemudian berpikir seperti itu.
Apakah memang mendengar informasi seperti itu?
Atau hanya asumsi saja?
Karena yang dituduh itu langsung loh.
Ketua Umum PDI Perjuangan Bu Mega.
Ya, tanya ke Mas Andi Arief toh.
Sudah sempat diklarifikasi.
Tapi kan artinya gini.
Untuk menduga hak orang untuk berpendapat.
Dan di kami sah-sah saja.
Dan kan kita bisa lihat ya.
Suaranya Pak Syarif Hasan.
Bahkan Mas Ahaye juga kan malah yang langsung.
Ketika semua menteri ditunjukkan.
beliau langsung mengusungnya selamat
Jadi kan nggak ada apa-apa.
Tapi sebetulnya sejak awal ada tawaran menteri tidak sih?
Kepada Mas AHY?
Masa di internal Tapi yang jelas.
Politisi Demokrat nggak tahu.
Yang jelas gini.
Pak Syarif kan sudah mengatakan langsung kan.
Kami tidak menyorong-nyorongkan.
Kami tidak mengajak juga.
Lah kalau ada undangan.
Silaturahmi itu kan biasa.
Mas Ahaye juga pernah diundang ke istana.
Bicara apa itu juga biasa.
Para putra-putri presiden juga biasa saja.
Jadi tidak ada tawaran?
Ya.
Calon menteri pada saat itu.
Ya mungkin yang tahu.
bisa dikatakan seperti itu
Hanya empat mata saja yang tahu kan.
Kalau ketika bertemu beliau.
Tapi bahwa Demokrat meminta-minta jatah menteri.
Nggak ada sama sekali.
itu sama sekali bisa dikatakan
Sama sekali nggak ada.
Kita bukan meminta-minta.
Kita juga nggak perlu roadshow.
Ke mana-mana untuk akhirnya masuk.
Kan nggak perlu kan?
Oh, jangan memelihara anak macan.
Enggak ada macan.
Nggak ada anak macan.
Kita macan beneran.
Bukan macan yang jadi kucing malah.
Ini tuduhannya keras sekali nih.
Menuduh seorang Megawati Soekarno Putri.
Memang Ibu Mega punya kuasa.
Dalam menentukan menteri.
Pertama saya lihat ini.
Orang seperti Andi Arief.
Kan kita tahu lah.
Kualifikasi informasi yang dia apa.
Sebarkan ke publik.
Sudah beberapa kali gitu.
Artinya dia membuat berita-berita sensasional.
Tidak bisa dipertanggungjawabkan gitu kan.
Saya juga kasihan sama Partai Demokratnya.
Kalau punya kader seperti ini.
Berbicara yang kemudian.
Merugikan Partai Demokrat sendiri gitu kan.
Artinya merendahkan derajat dari Partai Demokrat gitu kan.
Ini tadi saya diundang ke sini.
Bukan soal topik yang ini nih. Tapi.
Ini untuk mengklarifikasi, Bang.
Untuk mengklarifikasi bahwa.
Sebetulnya ya kita kan memberikan hak jawab.
Bahwa yang dipublikan seperti apa.
Makanya Bang Andre wajibnya menjelaskan nih.
Karena saya tadi diundang.
Bukan untuk topik yang ini.
Topik yang lain gitu.
Yang menurut saya lebih berkualifikasi.
Ya karena memang Nana sudah undang ya kan.
Saya datang juga gitu.
Karena untuk menjelaskan juga bahwa.
Tweetan seperti yang disampaikan oleh Andi Arief ini kan.
Tidak bisa dipertanggungjawabkan oleh ini teman-teman.
Artinya saya kenal Mas Roy ini politisi.
Politisi ya dia mantan menteri.
Mantan anggota DPR.
Ya, ada Pak Syarif juga tadi.
Pak Sarif juga bicara.
Sementara yang kita bahas Andi Arief ikut.
tapi tadi anda belum menjawabnya ya
belum menjawab pertanyaan saya
Bu Mega punya kuasa tidak sih sebetulnya?
Ataupun mencampuri urusan menteri ini.
Mbak Puan udah bicara juga kan.
Dan saya kira norma semua orang tahu gitu.
Bahwa yang memutuskan dan yang.
Ya, yang memutuskan siapa yang menjadi menteri.
Itu hak prerogatif presiden.
Bahwa orang bisa memberikan masukan.
Ya saya kira ya beliau mendengar.
Mendengar dari para ketua partai.
Tapi ya keputusan terakhir ada pada presiden.
Juga bertanggung jawab.
Terhadap siapa yang dia pilih.
Tapi tidak berurusan dengan siapa yang tidak dipilih gitu.
Menurut saya kita.
We talk something nothing gitu. Oke.
Oke, bagaimana bacaannya Mas Adi Prayitno?
Kita akan kembali saat lagi.
Tunggu dulu ya Mas, tahan ya.
Tetap bersama kita di Layar Demokrasi. Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Sih, Mas? Kalau saya melihat Demokrat ini cenderung selalu.
Suka bermain di dua kaki. Satu kaki.
Itu sebenarnya ada di Andi Arief, satu kakinya ada di Mas Roy. Itu gimana itu terjemahannya? Kakinya Kakinya masih banyak yang lain lah. Gimana itu satu kakinya? Kan ada kakinya Pak Syarif, Jadi suaranya Mas Andi Arief mencerminkan suara hati Pak SBY atau gimana?
Sejauh ini belum ada klarifikasi, bantahan, dan menyanggah bahwa statement Andi Arief bukan statement resmi Demokrat.
Pada saat yang bersamaan, kemudian publik dialihkan untuk mendengarkan apa yang disampaikan Pak Sarip dan Bang Surya.
Ini yang saya kira menjadi penting sebenarnya.
Memang orang seperti Andi Arief terkesan dia adalah striker tunggal yang suka menyerang kanan kiri.
Dibiarkan secara liar oleh Demokrat gitu ya.
Untuk memberikan statement statementnya untuk memancing diskursus publik.
Tapi pada saat yang bersamaan memang satu sisi saya sepertinya menangkap bahwa separuh suasana hati SBY dan teman teman Demokrat itu ada di Mas Andi Arief.
Jadi susah untuk dibantah.
Artinya berarti bahwa ketika Mas Andi Arief men-tweet itu memang dibiarkan saja atas persetujuan dari pemilik partai, dari petinggi Demokrat, atau memang disuruh atau gimana menurut Mas Andi?
Saya totally setuju dengan itu.
Artinya kalau Andi Arief tidak mencerminkan kehendak keinginan teman-teman Demokrat, mestinya dikarantina.
Kan ini merugikan secara tidak langsung.
Inilah yang saya kira memang untuk mengantisipasi efek negatif kepada Demokrat.
Saya kira memang harus digembok Mas Andi Arief ini. Oke.
Ini sama sebetulnya kasusnya seperti Andi Arief itu mentweet soal maharnya Pak Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Ingat ya waktu jelang detik-detik penunjukan wakil presiden itu.
Nah, itu juga tidak dibantah oleh DPP Partai Demokrat, oleh elit Partai Demokrat.
ini dibantah oleh partai yang lain juga kan
Kondisinya sama nggak?
kondisinya sama nggak bahwa memang seperti ini
Kondisinya sama.
Demokrat ini paling pandai menyembunyikan suasana hatinya.
Satu saksi membantah dan mengklarifikasi untuk kepentingan DPP.
Tapi membiarkan Mas Andi Arief selalu nyanyi sumbang tentang apa pun.
Mas Roy, kenapa kalau memang itu tidak benar, kenapa tidak langsung di counter untuk menjaga hubungan baik kalau memang hubungannya baik?
Lagi, saya kan sudah bilang Demokrat itu partai yang sangat egaliter.
Partai yang sangat menghormati pendapat.
Jadi ya sah sah saja orang berpendapat.
Ya toh, mau disalahkan.
Kalau misalnya ada yang tidak setuju, seperti kasus ketika dia bilang soal mahar itu, ya silahkan dituntut.
Nyatanya nggak ada yang menuntut Andi Arief.
Jadi kan sah-sah aja.
Jadi ya sudah, kami ngapain.
Kami menuntut rekan kami sendiri.
Enggak lah, Andi Arief sahabat kami, sahabat saya.
Tapi sebetulnya ada api dalam sekam tidak sih dalam hubungan Pak SBY dengan Bu Mega itu?
Enggak lah, baik-baik saja.
pak sbe pernah mengatakan itu loh
Tapi kan juga beliau berterima kasih ketika kemudian ketika wafatnya Ibu Ani.
Ibu Mega juga hadir di Taman.
Pahlawan dan kemudian ketemu.
Kemarin juga ketemu ketika pelantikan juga baik baik saja.
Tidak ada yang kemudian tidak diajak salaman loh ya.
Jadi kan baik-baik saja.
Tapi Pak SBY sempat memperingatkan Bang Andi Arief nggak sih sebetulnya?
Janganlah bicara seperti itu.
Atau memang ya udah membiarkan saja gitu?
Ya kalau itu kan nggak perlu saya juga tahu dan nggak perlu ikut komentar kan.
Antara bapak dan anak kan ya pasti kalau ada diingatkan atau dinasihati kan boleh boleh saja.
Kan juga tidak perlu saya merecokin kan.
Saya juga dinasihati Pak SBY kan juga.
Bisa. Orang lain di saya.
Nggak apa-apa, itu biasa. Itu biasa.
Itu dinamika yang ada dalam sebuah partai.
Oke, kita ingin baca dulu pernyataan salah satu selain Bang Andi Arief.
Kalau Bang Andi Arief kan memang sempat dicopot ya setelah kasus yang kemarin itu.
Nah, tapi ini juga Iya, tapi ini Kan beda kasusnya, lain-lain.
tapi ini penting loh
Ini Bang Ferdinand ini juga salah satu orang terdekat dari Pak SBY.
Ini juga sepertinya mengamini apa yang disampaikan oleh Pak Andi Arief.
Betul baik-baik saja, tidak ada masalah.
Yang ada hanya ketakutan terhadap masa depan politik.
Maka AHY harus tidak boleh.
Membuktikan diri memang lebih baik dari yang ada.
Ini soal ketakutan persaingan politik masa depan.
Bukan soal dendam atau ada masalah.
Nah, ini bergeser lagi nih.
Dari yang dendamnya turun menurut Pak Andi Arief.
Kemudian sekarang menurut Bang Ferdinand ini soal politik masa depan.
Oh, satu lagi sebentar.
Banyak loh ini.
Oh, Bang Ferdinand lagi.
Niscaya telah menghitung bahwa AHY akan maju ke gelanggang Pilpres 2024.
Ini tidak akan menyediakan kursi di kabinet Jokowi sebagai panggung politik bagi AHY.
Menjelang pencalonannya nanti.
Mereka hanya takut pada macan belantara.
Ini benar nggak?
Mengamini nggak apa yang disampaikan oleh Bang Ferdinand?
Ya sekali lagi.
Kemudian saya bilang D.
Tapi kalau menurut Mas Roy sendiri, kita oke lah. Sekarang gini.
Menurut Mas Roy sendiri.
Apa yang disampaikan oleh Pak Ferdinand dan Bang Ferdinand.
Tanyain Ferdinand dong.
Andi Arief itu memang kenyataannya seperti itu.
Ya undanglah.
Undanglah Ferdinand dan Andi Arief.
Jadi pengamat juga.
Pengamat untuk melihat ini.
Bang Andre tahu nggak sih sebetulnya kenapa Demokrat itu kemudian tidak masuk ke dalam kabinet?
Salah satu alasannya apa sih sebetulnya?
Artinya kalau kita bicara.
Masuk di dalam kabinet.

Maupun tidak masuk di dalam kabinet.
Kan proses itu sudah berjalan cukup jauh gitu.
Tentu ada hal-hal apa ya.
Sifatnya kohesivitas politik ya.
Yang harus dibangun di dalam proses itu gitu.
Nah, kita lihat bagaimana gestur daripada para elit politik ini ketika mereka bertemu dan berbicara gitu.
Saya kira ya kita bisa membaca dari situ gitu.
Ya, pembicaraan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo dengan Pak SBY.
Mungkin ya secara pribadi hubungan baik gitu.
Mungkin ada hal-hal yang mungkin belum ketemu secara prinsip.
Nah, itu yang kemudian ya tidak bisa dipaksakan juga.
Kita harus menghormati sikap sikap teman teman yang tidak ada dalam posisi di dalam koalisi gitu.
Seperti halnya kita menghormati mereka yang memutuskan seperti Pak Prabowo yang kemudian memutuskan untuk bergabung dengan koalisi gitu.
Saya kira ini suatu proses politik yang wajar.
Artinya di dalam dinamika politik, proses politik seperti ini ya keputusan akhirnya diambil siapa yang mau.
Kan boleh-boleh saja Mbak Nana.
Misalnya seperti katakanlah ada angin gitu ya dulu kepada, kan bagus tuh niatnya Pak Jokowi dulu.
Ingin memberikan kesempatan kepada para putra putri presiden.
Ya kan, sempat mendengar kita Mbak Yeni Wahid, ya kan, kemudian Mbak Ilham, ya kan.
Mas AHY bagus. Kan semuanya juga tidak masuk kan juga ya nggak apa-apa kan gitu. Oke, tapi yang
Tapi dari keluarganya Mbak Yeni Wahid dan juga Mas Ilham Habibie nggak ada yang nge-tweet kayak gini yang jadi rame.
Ya itu lucunya, mungkin di sana nggak ada striker tadi.
Kita kan lengkap, punya striker, punya gelandang kanan, punya gelandang kiri.
Namanya juga bola.
Mas Adi, ini menarik yang disampaikan Bang Andre tadi.
Hubungannya baik, tapi ada perbedaan-perbedaan prinsip yang mungkin belum bisa.
yang belum bisa disatukan
Anda menangkapnya juga sama ya?
Ya, tapi sebelum itu Rifana, bahwa Bang Roy ini kan dipaksa untuk menjadi pengamatnya Andi Arief sebenarnya.
Menafsirkan apa yang kemudian disampaikan Arief di medsos.
Begitupun dengan Andi Arief.
Mencoba untuk menafsirkan teman temannya sendiri.
Saling menjadi pengamat sebenarnya di internal Demokrat.
Nah, yang kedua, saya kira betul.
Saya kira siapa pun memiliki hubungan yang baik.
SBY, Megawati, semuanya saya kira baik.
Tapi kebaikan itu kan tidak harus berkoalisi di pemerintahan.
Banyak jalan yang harus ditempuh sebagai bagian untuk membangun Indonesia bersama.
Saya cukup memahami kalau Demokrat tidak masuk dalam koalisi Jokowi.
Sepertinya memang sejak awal ada keinginan koalisi ataupun merangkul pihak oposisi yang hanya sebatas pada Gerindra.
Karena suka tidak suka, simbol oposisi itu Gerindra dan Prabowo.
Bukan Demokrat, bukan PAN, dan bukan PKS.
Andai tiga partai ini tidak diajak menjadi bagian dari koalisi, saya kira tingkat kegaduhannya bisa diredam.

Beda ceritanya kalau kemudian Gerindra dan Prabowo tidak masuk di dalamnya, seakan akan rekonsiliasi tidak selesai.
Jadi ini Itu.
Itu yang kedua, yang ketiga yang paling penting adalah bahwa Demokrat ini bukan partai pengusung utama Pak Jokowi.
Jadi kalau nggak dapat kursi biasa-biasa saja.
Kalaupun toh nggak diajak salaman biasa saja.
Termasuk Demokrat juga nggak dikasih kursi juga biasa biasa saja.
Selain tadi bahwa Gerindra menjadi oposisi yang utama, kemudian proses rekonsiliasi harus berjalan.
Faktor Bu Mega itu turut menentukan tidak sih sebetulnya?
kan sebenarnya pintu masalah
Pintu masuk untuk jadi menterinya Jokowi ada tiga.
Menteri partai politik.
Jadi masing-masing partai mengendorse calon menterinya.
Yang kedua adalah kalangan profesional yang dianggap memiliki kapasitas dan kompetensi.
Yang ketiga ada privilege dari presiden.
Jadi presiden ini punya tone, punya subjektivitas untuk memilih kira-kira siapa dari orang atau partai politik tertentu untuk jadi menteri.
Nah, dari tiga hal ini saya nggak menemukan, tidak menangkap kira-kira postur AHY, Demokrat dimasuk dalam kanal seperti apa.
Oke, tidak masuk ya dalam.
Dan kita juga tidak bisa menyepelekan Pak Jokowi bahwa seakan akan semua keputusan menteri bisa diintervensi oleh Mbak Mega.
Harus melibatkan banyak kepentingan di dalamnya.
Ini penting sih sebenarnya untuk dilihat bahwa apa yang disampaikan oleh Mas Andi Arief mungkin ada benarnya, tapi tidak terlampau banyak gitu ya.
Bang, tapi tadi mengklarifikasi sebetulnya apa yang disampaikan oleh Bang Ferdinand bahwa sengaja tidak diberikan ruang karena untuk pertarungan Pilpres 2024.
Memang PDI Perjuangan menganggap AHY itu sebegitu besar ancamannya?
Ini kan ya itu tadi saya bilang apa kualifikasi politisi outstream di dalam kubu Demokrat gitu.
Jadi ya ini lebih apa ya, ya spekulasi-spekulasi yang disampaikan yang apa sifatnya lebih sensasional gitu.
Oke lah untuk hiburan politik di dalam situasi.
Penetapan atau pembentukan kabinet ada orang yang dapat, ada orang yang tidak dapat, sah-sah aja gitu.
Tapi bukan merupakan hal yang substantif gitu.
Ya, Pilpres 2024 masih cukup jauh gitu kan.
Dan setiap orang ya masih mempunyai kesempatan yang sama untuk mempersiapkan diri.
Ya, karena kita tahu bahwa Pak Jokowi pada periode yang akan datang tidak bisa mencalonkan lagi gitu.
Jadi sebenarnya dari semua lini semua orang mempunyai kesempatan yang praktis sama gitu.
Oke, termasuk AHY.
Ya, termasuk AHY. Kita ingat 2014, banyak orang tidak menyangka munculnya seorang Jokowi gitu kan.
Yang mungkin setahun sebelumnya tidak diperkirakan gitu.
Jadi kalau kita lihat dari situasi seperti ini, sebenarnya nggak usah terlalu apa ya, wah seperti seolah-olah 2024 ini sudah di depan mata gitu.
Malah terlalu bernafsu malah bisa kelempar lebih dulu nanti.
Oke, kita akan tanya ke Mas Adi, susah tidak sih sebetulnya AHY ini kalau misalnya nggak dapat menteri kemudian masih bersinar?
Jangan dijawab dulu, kita akan kembali saat lagi tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Nah, Mas Adi menjawab pertanyaan saya tadi sebelum break, memang susah ya kalau misalnya kemudian AHY ini tidak diberikan ruang menteri, kemudian dia tidak bisa bersinar gitu di 2024 seperti ketakutan tadi Bang.
Boleh Mas Adi dulu.
Pilpres kita kan panggung terbuka, siapa saja bisa mengkapitalisasi, bisa self profiling untuk menyusun batu bata kekuatan politik menyongsong 2024.
Tapi ingat, Belanda cukup jauh, jangan terlampau agresif juga.
Karena suasana batin pemilih itu memang cenderung lebih suka melihat siapa yang kemudian endingnya itu bahagia.
Endingnya itu kemudian tone nya relatif diterima oleh rakyat.
Tapi yang paling penting kalau AHY relatif ingin sedikit kompetitif dengan kelompok-kelompok yang ada saat ini, misalnya jadi menteri atau kepala daerah, levelnya agak naik dikit, misalnya jadi ketua umum Partai Demokrat.
Bukan lagi wakil ketua.
Itu penting untuk mensejajarkan AHY dengan politisi politisi lainnya.
Sorry itu saya harus saya katakan, Pak AHY ini kan bukan seperti Ibas.
Yang menyusun bagaimana postur profiling dirinya.
Seperti adiknya ya.
Seperti anggota DPR dan seterusnya dan seterusnya.
Ahy relatively memiliki karpet merah ketimbang Ibas.
Karena itulah kelanjur karpet merah disediakan bagi AHY, naik level aja sekalian, jadi ketua umum Partai Demokrat.
Ini ke depan akan menentukan konstelasi bagaimana ahy ini bisa dibaca oleh begitu banyak publik.
Apakah bisa disetarakan dengan misalnya Anies Baswedan sama Ganjar Pranowo, Bu Risma dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi tidak harus jadi menteri, jadi ketua umum sebagai simbol dan juga citra partai itu sebenarnya dia memiliki kesempatan yang cukup besar.
Nah, saya agak aneh juga kalau masih menganggap menteri itu suatu hal yang penting.
Kan nomenklaturnya adalah pembantu presiden.
Jauh lebih terhormat sebenarnya sebagai pimpinan partai.
Jauh terhormat sepertinya untuk menjadi kepala daerah.
Jadi itulah kalaupun toh tidak jadi menteri, Mas Ahy jangan berkecil hati.
Medan ini begitu banyak terbuka untuk bisa dijelaskan kepada publik.
Tapi sebelum yang terakhir, dua hal ingin saya jelaskan.
Kalau pakai teori konspirasi, maka tweetnya Mas Andi Arief itu betul.
Tapi karena konspirasi itu kan selalu bekerja di ruang yang gelap.
Susah untuk dibuktikan.
Tapi kalau pakai perspektif positivism, alasannya dan ukurannya adalah objektivitas dan rasional.
Saya kira agak susah untuk dipertanggungjawabkan.
Itulah hakikat Partai Demokrat.
Suka main di dua kaki.
Tapi saya masih penasaran sekali ya, setelah bertahun-tahun Anda melihat bahwa memang hubungan antara Partai Demokrat dengan PDI Perjuangan atau Pak SBY dengan Bu Mega memang belum kembali ya?
Kalau melihat kecenderungan beberapa event yang terjadi.
Salaman ada, saling kunjung ada, pertemuan di Taman Kalibata juga ada.
Artinya secara psikologi politik barrier ini sudah mulai ditembus satu persatu.
Tapi bahwa hubungan baik yang mulai dipulihkan ini kemudian tidak otomatis harus diterjemahkan pada persoalan jadi menteri atau tidak.
Tapi dengan adanya tweet-tweet ini akan tambah memperburuk situasi yang sudah itu gimana?
Justru ini akan menebalkan keyakinan bahwa hubungan dua partai ini, tokoh ini akan semakin perkeruh.
Itu artinya kalau Mas Andi Arief bukan bagian dari Partai Demokrat, mestinya harus mulai ditertibkan.
Oke, nah ini Mas Roy, ini yang mau mengkomentari sedikit.
Ya, gimana? Yang pertama adalah kalau dikatakan tadi tidak harus jadi menteri, ya kan kelihatan dari sikapnya Mas Ahaye.
Begitu lihat semua beliau langsung mengucapkan, Mas Sailo misalnya selamat bekerja untuk Kabinet Indonesia Maju, Pak Jokowi, Pak Ma'ruf Amin.
Coba kalau orangnya itu mendam, nggak keluar begitu.
Ahy dengan sangat legowo, dengan sangat negarawan ya, dia mengatakan begitu.
Dan kalau disediakan karpet merah enggak lah. Disediakan karpet biru yang tepat.
Enggak lah, itu candaan aja.
Tapi artinya dia akan mengikuti dan apa ya istilahnya kalau tadi dikatakan memang jalannya beda ya antara Mas Ibas dengan Mas Ahaye.
Nggak perlu dipertentangkan, kedua-duanya punya jalan sendiri dan insya Allah kedua-duanya yang namanya berlian itu mau.
Jalan tol dan ada jalan.
Ya, di mana pun akan tetap bersih.
akan tetap bersinar lah
Mas, tapi yang kita dengar nih ya informasi bahwa setelah Mas AHY gagal jadi menteri, sebetulnya presiden menawarkan posisi 2 wamen, 5 duta besar dan juga beberapa posisi di Dirut BUMN. Itu benar nggak? Anda mendengar?
ya terserah kalau ada yang mendengar itu nggak tapi yang jelas sikap resmi
Anda mendengar juga nggak mas?
Apa? Tanyakan orang yang mendengar.
berarti anda mendengar juga ya
Sikap resmi dari Partai Demokrat itu tidak perlu mendengarkan siapa siapa siapa, tapi dengarkanlah pidato politik nanti yang akan disampaikan oleh ketua umum kami Pak SBY.
Itu baru sikap resmi politik dari.
Tapi sikapnya kira-kira mengarah ke mana melihat seperti ini? Kalau kemarin kan sudah netral.
Tunggu tanggal mainnya kan. Kemarin sudah netral.
Kemarin kan sudah netral.
Kira-kira setelah tidak masuk ke dalam kabinet apakah akan lebih cenderung ke oposisi atau menunggu nanti siapa tahu bisa?
Gak ada istilahnya cenderung ke kiri atau ke kanan, Demokrat itu partai tengah, partai yang akan memberikan kritik kepada pemerintah kalau misalnya salah atau kurang tepat, tapi akan memberikan dukungan kalau itu benar.
Clear, santai-santai saja. Kita yang penting Indonesia NKRI nomor satu.
Bang Andre berharapnya ini kan oposisi sudah tinggal sedikit ya, hanya tinggal PKS, tapi Demokrat dan juga PAN belum menentukan sikap.
Nah, Anda berharapnya Demokrat apakah akan bisa menjadi oposisi yang kuat seperti PDI Perjuangan dulu menjadi oposisinya Pak SBY selama 10 tahun?
Tidak menentukan sikap juga nggak apa-apa.
Nggak butuh oposisi, Bang.
Karena itu pemerintahan tetap berjalan gitu kan. Jadi artinya ya saya kira ini kita maksudnya ya kita menghargai apa pun sikap dari Partai Demokrat itu harus kita hargai.
Artinya karena ya sebagai partai harus mempunyai otoritas sendiri gitu.
Dan di situ tentu kayak ketua umum Pak SBY dengan ya Pak AHY sebagai wakil ketua umum itu memikirkan apa yang terbaik untuk partainya gitu.
Dan juga termasuk untuk kader-kadernya, termasuk untuk Pak Roy juga.
Oke, lalu bagaimana sebetulnya menjawab pertanyaan publik bahwa hubungan kedua partai ini naik turun, naik turun, belakangan ini memanas gitu. Ini gimana?
Sebenarnya ya ini karena Andi Arief aja nih kan. Yang menurut saya juga kualifikasinya itu tadi sudah dijelaskan. Jadi sebenarnya.
Sikap resminya Pak SBY.
Ya, itulah Sikap resmi Pak SBY dan menurut saya apa yang disampaikan oleh, ya seharusnya ya, kalau seperti apa yang mau disampaikan oleh Pak Roy tadi, Udah itu clear. seharusnya ya apa yang model-model Twitter seperti Pak Andi Arief ini ya mungkin perlu.
Perlu ditertibkan gitu. Kalau memang.
Tweet kan bebas.
Tapi mungkin ada pemain-pemain bebas yang bisa seolah-olah mewakili partai gitu kan. Seolah-olah gitu. Tapi ya dia mengatakan saya gitu. Jadi.
Jadi ada selalu ada in between gitu kan.
Nah, tapi mungkin ini juga bagian dari sikap Partai Demokrat. Kita nggak tahu gitu kan.
Antara ini atau tidak dua-duanya atau ya selalu.
Oke Mas, terakhir Mas, ini Anda gimana nih merangkumnya ini semua nih?
Ya terlepas dari kegaduhan.
Dari Twitternya Mas Andi Arief, satu hal, Demokrat ini pandai menciptakan momentum politik.
Mas Andi Arief nge-tweet dikomentari oleh teman-teman Demokrat sendiri.
Komentar bukan partai lain ya.
Bukan orang lain.
Ini yang saya bilang momentum bahwa politik bagaimana menciptakan suasana menjadi pembicaraan publik itu menjadi suatu hal yang penting.
Suka nggak suka, sepanjang Pilpres 2019, Demokrat, AHY dan PSB nyaris kehilangan itu semua.
Ini momentumnya sedang dimainkan. Saya kira Bang Roy itu ahlinya.
Yang ahli pengamat lah.
Oke, kita tunggu saja apa sebetulnya sikap resmi dari Partai Demokrat karena kan nanti rencananya Pak SBY akan menyampaikan sikap resminya.
Apakah kemudian Demokrat akan menjadi oposisi atau berada di dalam pemerintahan tapi tidak perlu mendapatkan menteri, atau ya di tengah saja seperti 5 tahun.
Netral ya bahasanya ya Mas ya. Ya, gitu ya Mas ya.
Terima kasih bapak-bapak atas waktunya ke CNN Indonesia dan masih soal radikalisme.
Presiden Jokowi. Kita akan kembali sesaat lagi tetap di Layar Demokrasi.